Saya lihat tuh pertama Marcelino nangis, aduh mati anaknya lagi.
Nangis dia. Nangis. Nangis dia, Bang.
Saya lihat Ferrari nangis, aduh, lemes saya.
Masa ada teman dipukulin terus kita diam?
Saya juga nggak tahu tiba-tiba kok pada lari ke dalam gitu.
Anu apa penganiayaan yang berbuah manis buat bangsa dan negara. Yes. Bisa begitu penganiayaan berbuah manis. Beda. Penganiayaan berbuah manis. Selamat datang di podcast Si Paling Sport. Di podcast ini kita akan membahas cerita-cerita dari arena olahraga, tapi tidak hanya dari dalam lapangan saja,
Tapi juga cerita-cerita di luar arena yang mungkin tidak banyak orang tahu. Dan podcast Si Paling Sport ini akan dipandu saya, Si Paling Sport 01 Erlangga Wisnuaji.
Teman saya lainnya silakan memperkenalkan diri kalian masing-masing.
Saya Mahardika, si paling sport.
Diego Basro dan Mahardika Utama.
Dan ini episode perdana ya, Mas.
Debut kita seperti kalau pertandingan awal kita masih rada-rada tegang lah ya.
Dan tamu kita juga nggak kalah istimewa kali ini.
Bosen dong kalah mulu di SEA Games.
Dan kali ini terpecahkan nih.
setelah kalah terus dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh satu
Timnas sepak bola kita akhirnya bisa meraih medali emas.
Kalau fokusnya mungkin kemarin-kemarin pemainnya, pelatihnya udahlah ya.
Tapi ada satu sosok lagi yang juga jadi bahan pembicaraan nih dan udah.
Ada Bapak Kombes Pol.
Terima kasih, terima kasih, Mas.
Terima kasih undangannya ini, luar biasa ini.
luar biasa ini
Tahun kita puasa dapat medali emas di SEA Games.
Dan akhirnya pecah bisul.
Kayak bayang nggak bisul 32 tahun tuh sakitnya kayak apa ya? Udah gede.
Pecah juga kayaknya rasanya ini banget deh.
Coba berapa generasi itu, Mas?
Mungkin pemain timnas kemarin itu belum lahir.
Nah itulah, ya belum lah gimana.
Tapi selamat dulu ya.
Selamat dulu nih Pak buat medali emas pertama setelah 32 tahun ya.
Yang jadi bahan apa ya, Pak Marji ini jadi apa?
Pusat perhatian seluruh orang Indonesia.
Karena ada satu kejadian yang sebenarnya kurang enak, Pak, ya.

Tapi Pak Marji, sebelum kita ngebahas polisi dipukulin parah tuh emang Thailand.
Gak ada takut-takutnya dia.
Ngebahas soal itu, kita bahas dulu soal pertandingan final nih.
Saya pengen tahu, mungkin banyak juga orang yang belum tahu kan, Pak.
Atau cerita di balik itulah.
Mulai dari sebelum ke lapangan.
Lapangan deh tuh, Pak.
Soalnya kalau kita lihat di YouTube-nya PSSI pas di bus kayaknya pemain-pemain tuh pada tegang banget gitu, Pak.
gimana tuh pak
Kayak muka gue sekarang nih kencang tegang.
Masuk final lawan Thailand yang di final-final sebelumnya kita selalu kalah, pasti ada ketegangan.
Nah, Bapak sebagai manajer gimana tuh, Pak?
Suasananya, Pak, ceritain, Pak.
Ya, ya, ya pasti tegang lah gitu. Gimana nggak tegang?
Selama 32.
Kita itu nggak usah ngomong 32 tahun.
Kalau kita game lawan Thailand, lawan Vietnam, kita belum mainnya udah tegang dulu gitu.
Karena apa? Karena memang ya susah menangnya gitu. Apalagi lawan Thailand.
Di hotel ada meeting team namanya, ada manager meeting.
Meeting tim itu lengkap semuanya, itu ditampilkan. Ditampilkan, terus setelah itu.
Waktu ada kelemahan-kelemahan anak-anak juga di situ ditampilkan. Terus keberhasilan anak-anak bisa cetak gol.
Semualah itu ditampilkan semua. Terus dibarengi dengan lagu-lagu yang memang membangkitkan semangat anak-anak gitu.
Semangat itu dibangkitkan. Jadi digelorakan.
Nah, itu salah satu yang berbeda dengan yang selama ini saya membawa tim, tidak ada itu gitu. Itu digelurakan betul.
Sehingga tingkat ketegangannya itu agak Turun lah ya, bisa agak sedikit slow. Ya.
Dan itu berhasil di lapangan, Pak. Babak satu kita leading 2-0.
Girang tuh semua tuh satu Indonesia tuh.
Kapan lagi ngalahin Thailand 2-0 di babak pertama?
2-0 masih agak deg-degan. Nah, pertanyaan berikutnya ketika leading 2-0 nih, Pak.
Udah di atas angin dong. Tadi tegang nih sebelum pertandingan, tegang dengan caranya bisa meredakan ketegangan main.
Tapi kan kita seperti kita ketahui ya, seperti penyakit nonton bola Indonesia nih Pak ya.
Saya jujur-jujur nih, mumpung ada Pak Marji.
Unggul, mulai kekejar, disamain, kalah ujung-ujungnya. Ya memang itu yang saya.
ya ya lho pak itu yang sering terjadi kan
Iya. Nah, ketika di ruang ganti, Pak. Nah, ya.
Para.
Paruh waktu pertandingan ya.
Itu apa yang diomongin di ruang ganti, Pak? Di posisi leading loh, Pak.
Jadi itu ketika kita babak pertama.
Di ruang ganti kita berikan anak-anak kesempatan 2 menit sampai dengan 3 menit untuk apa, lepas sepatu kan. Setelah itu kita sampaikan.
Intinya motivasinya, semangatnya dibangkitkan kembali. Artinya 2-0 itu belum menang gitu. Artinya masih 0-0, 0-0.
Jadi anak-anak tidak boleh merasa sudah menang, tidak ada, tidak boleh. Masih 0-0 kita.
Biar nggak terlena ya, Pak.
Tapi memang di ruang ganti ada Pak, ada beberapa pemain yang tampak menunjukkan wah kayaknya udah euforia gitu, ada nggak Pak?
Oh nggak ada, waktu 2-0 nggak boleh, saya bilang kita semua sepakat belum menang.
Masih pada kenceng mukanya, Pak.
Waduh, ya, kita tahu, kita tahu, kita tahu, kita tahu. Tapi gini ya, 32 tahun kita tidak juara.
Jadi yang harus kalian betul-betul perjuangkan adalah rela berkorban, kerja keras. Jangan patah semangat.
Apa pun kondisinya tetap semangat dan tetap berjuang, harus mau berkorban.
Dan itu terlihat ya di 45 menit kedua. Ya kan? Tapi ternyata kita udah nyaris menang, tiba-tiba kena prank.
Ntar dulu, ketika 2-1 udah pada mulai keringetan tuh, Pak.
Pak Marji ketika 2-1 di bench mukanya rada anyep atau gimana tuh, Pak?
Apa? 2-1. Waduh, jangan sampai kejadian lagi gitu.
Setelah 21 saya hanya bisa banyak berdoa.
Iya, karena Pak Marjini biasanya di pertandingan sebelumnya termasuk ofisial yang sering maju ketika ada keributan.
Iya. Saya benar-benar ketika 21 saya lebih banyak berdoa.
Ya, lebih banyak berdoa.
Terus lanjut lagi nih ya. 2-1.
Ini yang lucu sebenarnya, Pak. Ini pertanyaan saya dan pertanyaan saya teman-teman saya waktu itu nobar final Indonesia Thailand nih, Pak ya.
Pak, udah berapa puluh tahun Pak, Coach Indra, Pak Marji, pemain-pemain lain, emang nggak bisa bedain Pak, peluit panjang sama peluit pelanggaran Pak.
Teman saya tuh liputan, Pak, di Kamboja kemarin. Aduh. Saya tanya, "Dok, emang itu peluit panjang?"
Enggak sih bang, gue yang denger sih emang peluit pelanggaran.
Gue juga bingung kenapa Coach Indra pada masuk.
Pak Marji, saya mau tanya langsung nih Pak. Emang kedengarannya peluit panjang apa peluit pelanggaran?
Jadi saya begini, saya kan kebetulan kan deket sama Coach Indra itu kan.
Jadi ketika ada peluit, kan itu ada peluit tuh, pelanggaran tuh kan.
Iya. Memang agak panjang sedikit.
Memang agak panjang sedikit.
Nah, ketika agak panjang sedikit itu, saya juga nggak tahu tiba-tiba kok pada lari ke dalam gitu. Saya juga bingung saya.
Bahkan ada yang lari ke sana itu. Lari ke, kalau tidak salah pakai bendera itu.
Wah, itu pemain nomor Sananta.
Diputerin dong videonya dong.
Ini momennya Pak nih.
Udah ada yang ganti buka baju loh.
Nah, ini kan.
tuh tuh tuh
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Lihat saya, lihat saya. Pak Marji di mana, Pak Marji? Lihat saya.
Saya berdiri aja nih. Nah, ini nih. Saya berdiri nih.
ini berdiri lah
Berdiri nih.
Bapak kayak masih bingung gitu ya?
ini saya yang dicoba
Nonton di TV ya? Ini saya nih coba lihat loh, kan saya nggak ke mana-mana nih. Ah, ya.
Kalau di TV memang menitnya sudah menit 97 lebih itu, Pak.
Lebih dari additional time yang ditentukan waktu itu.
Ikut ketipu kita.
Gini, saya tidak melihat.
tapi yang saya lihat memang di sini sembilan puluh tujuh
Tapi kan mungkin ada berapa detik gitu kan kita nggak ngerti lah.
Mungkin ya, mungkin ada 3, 4 atau 5 detik.
saya gak tahu lah
Kalau detik itu kan cepet cepet gitu aja kan.
Habis itu disuruh neruskan itu.
Terus akhirnya terjadi gol itu yang bikin saya langsung.
Bukan lemes lagi.
Yang ada di pikiran saya, aduh kalah ini.
Iya. Itu pikiran saya juga, Pak, kayak gitu, Pak.
Saya itu berdiri itu sampai aduh, aduh.
Wis, pokoknya bingung lah saya itu.
Jadi di kepala tuh udah wah kalah nih gitu.
Udah langsung, wah kalah ini.
Habis nih dibully netizen.
Bayangan saya udah jelek aja.
Aduh, mati saya.
Ah, udah lah macem-macem lah pengalaman yang di Filipina lah gitu kan.
Tapi saya kayak berpikir, ah ini nggak bisa nih.
Harus ini, harus apa namanya, kuat gitu.
Sudah, habis saya maju ke depan.
Kan habis itu terus kan perlu berhenti kan? Ya.
Pemain balik ke bench ya Pak ya.
Enggak ke bench, ke depan bench kan.
Pinggir. Nah, saya lihat tuh.
Wah.
Nangis dia. Nangis.
Saya lihat Ferrari nangis, aduh.
Hernando itu makanya kita itu harus fokus.
Jangan gak fokus.
Nah gitu lah kan.
Dia bilang gitu, Pak.
Iya, Hernando itu.
Ke teman-temannya.
Iya, ke teman-temannya itu.
Udah, terus saya lihat Rizky juga.
Saya akhirnya tak gas betul itu.
Gempur lagi lah semangatnya itu.
Pokoknya itu tadi kembali.
Saatnya kita berkorban, jangankan hanya keringat, darah pun kamu korbankan.
Itu saya.
Akhirnya malah saya kena. Mati.
Padahal habis lemes tadi ya, Pak. Sebelum.
Sebelum ngomongin bapak yang kena nih.
Ini ada game changing moment ketika jauh hari akhirnya mencetak gol ketiga nih.
Di chip dia dengan mudah, dengan sangat cerdas.
Gol, dia lari ke pojok tapi di pinggir lapangan ada ribut-ribut tuh.
Jadi itu gimana, Pak?
Ribut-ributnya gimana, Pak?
Indonesia nggak ada takut-takutnya Thailand.
Harusnya kirimin surat tilang tuh, Pak.
Jadi anu, Mas.
Itu saya itu kan waktu itu berdiri.
Sekarang kan wah kaget saya.
Saya berdiri di depannya Benpas itu.
Kan nggak boleh ke depan kan, saya di pinggir.
Si Jauhari anu itu.
Saya mau maju ke depan, mau sujud syukur gitu loh.
Mau sujud syukur, mau deketin Coach Indra.
Saya lihat di kanan, tak lihat itu si Tegar itu dipukuli.
Wah, kita lihat loh.
Tegar itu sudah anu apa ya, posisi gini ya.
Wah itu loh, karena saya kaget deh.
Iya, kita ini polisi, Rek.
Masa ada teman dipukulin terus kita diam. Saya deket gitu.
Saya deket itu.
Mau saya harus pisah gitu loh.
Kenapa harus gini gitu.
Itu belum sempat saya sampai ke Tegar.
Lihat, lihat coba tuh.
Nah, itu kan Tegar nih.
Ini kan saya.
Ini. Nah kan saya larang. Nah, itu saya tuh. Ah.

351. 351 KUHP ini, Pak. Penganiayaan ya.
Ampun, ampun.
Ya itulah.
Jadi real itu.
Jadi saya juga pikir saya aduh ini.
Kok malah saya dipukul.
Habis dipukul dibanting lagi.
Ya sudahlah.
Gak bales, Pak.
Janganlah.
Lah itu, nggak boleh.
Semua kan kalau apa namanya di pertandingan ini kita nggak boleh ini.
Nggak boleh main tangan lah gitu.
Nah, setelah itu kan saya dipukul.
Dipukul, tarik, terus saya jatuh.
Kan geliang itu.
Udah kunang-kunang ya.
Sampai dibopong tuh Pak ya.
Ternyata polisi kalau kena pukul kelayangan juga ya.
Kirain mah kuat.
Saya itu jujur, saya malu saya itu.
Oh iya, dibopong tuh.
Nah, ini Tegar itu.
Tegar itu adalah admin ya Pak ya?
Dia sekretaris tim lah.
Jadi kalau urusan-urusan ini si Tegar itu.
Ya itu jadi ceritanya ini Tegar pelanggaran ini.
Tapi kalau kita ulang lagi nih Pak ya.
Kalau kita review lagi ternyata ini mungkin adalah buah dari peristiwa sebelumnya, Pak.
Ya kalau itu.
Enggak, mungkin Pak Marji ini udah terbiasa, Pak ya.
Oh, sudah biasa. Kalau
Yang paling keren, yang momen paling viral kan Pak Marji.
Gak usah dibahas.
Kalau itu anu aja kayaknya ada sesuatu aja.
Nggak ada lah.
Nggak ada apa-apa itu.
Tapi artinya kan sudah terbiasa dengan situasi.
Panas di bench kayak gini ya, Pak. Ya.
Ketika ada situasi seperti itu karena memang ya pertandingan itu ya.
Tapi setahu saya sih selama ini nggak sampai baku pukul kayak itu.
Selama ini official nggak pernah ada gitu.
Ini final SEA Games ini banyak rekor ya dengan skor yang besar.
Hujan kartu, Pak.
Kena kartu nggak Pak kemarin?
Enggak kena.
Gak kena kartu.
jadi siapa aja tuh official yang dapat kartu
Ofisial yang kena kartu itu Sari.
Sehari ini korban dari Tegar ini kayaknya.
Oh, salah orang.
Salah orang kayaknya.
Yang saya lihat tuh wasit begitu ribut ribut gini.
Thailand kan tegas.
Dia kartu merah.
Dia kartu merah.
Begitu ke bench Indonesia.
Lah, maksudnya.
Yang dicari Tegar, Tegarnya dia sudah ke.
Iya, dia jatuh.
Nah itu habis itu kan ditolong dia ke.
karena kan ke ruang medis dia
oh ke ruang medis
Itu karena kan.
jadi wasitnya bingung
ke ruang medis dia
dia ke ruang medis
Dia ke ruang medis, iya.
Jadi wasitnya bingung.
Iya, makanya nyari.
Saya lihat Pak Marji juga buka jaket.
Wah, Pak Marji buka jaket biar wasitnya ketipu nih.
Pak Warji buka jaket kan?
Saya buka jaket karena ini saya ditarik itu kan lepas tuh.
Kan resleting di sini itu lepas itu.
Tak benerin lagi.
Kirain buka jaket biar nggak dicirin wasit.
Oh, saya malah nggak tahu itu.
Tapi yang menarik nih di momen ini juga Pak Ketua PSSI kita nih, Pak Erick Thohir juga turun ya langsung. Ah, iya, itulah. Emosi juga.
Saya suka keributan. Beliau malah.
Malah kasih tahu, Pak Marji, sabar, sabar.
Iya Pak, saya sabar Pak, udah Pak.
Saya dipukuli aja ya Pak, gimana Pak, gak sabar.
Kalau saya nggak sabar tak bales, Pak.
Bapak setelah itu nggak ada rencana buat visum, Pak?
Enggak lah, Mas.
Tapi alhamdulillah ya setelah kejadian gol ketiga itu Thailand dapat kartu ya.
Kipernya kena, lalu si nomor 4 tuh Jonathan Kamde juga kena.
Akhirnya kita dapat 2 gol lagi.
Dan emas itu pun akhirnya tiba setelah 32 tahun ya.
Pas peluit panjang yang beneran, Pak.
Akhirnya gimana tuh Pak rasanya?
Peluit panjangnya bener.
Apa gini, Pak?
Akhirnya nggak dirujak netizen.
Enggak, saya waktu itu hanya cuman yang ada di benak saya.
Harus bersyukur ke Yang Maha Kuasa.
Makanya saya kan begitu itu saya langsung jalan ke tengah lapangan.
Saya sujud syukur, ya, ngucapin terima kasih kepada Yang Maha Kuasa lah.
Karena apa? Semua ini apa namanya, kita mendapatkan emas yang sudah 32 tahun belum pernah kita dapat.
Dan kemarin diberikan kemudahan.
Itu semata-mata yakin seyakin-yakinnya pasti jalan yang Maha Kuasa.
Setelah pertandingan itu juga ada momen yang menarik ya.
Dan cukup viral juga ketika Bapak lagi ada sesi wawancara.
Ternyata ofisial yang gebukin bapak ini nyamperin, Pak. Ah, iya.
itu gimana ceritanya pak
Ringan atau enggak sih, Pak?
Jadi saya juga nggak tahu itu.
Jadi pagi-pagi kita biasa sarapan kan, breakfast sama semuanya.
Waktu itu kan memang pemain dibebasin.
Dari jam 6 sampai dengan jam 10.
Nah, saya jam 8 turun.
Saya 8 turun, saya sama Coach Indra sama Coach Bima.
Sama Kurniawan, terus sama Alek, sama Sahari.
Semuanya lah pokoknya Yayan semuanya.
Lagi sarapan. Habis gitu terus ada Prof Effendi.
Nah, itu sebenarnya sesi wawancaranya Coach Indra Sjafri itu sama Prof Effendi.
Itu lagi wawancara beliau itu berdua itu.
Saya kan izin saya gabung ini apa sorry baru turun gitu.
Tiba-tiba si apa namanya officialnya Thailand ini datang gitu.
Saya juga nggak tahu. Ujuk-ujuk.
Ujuk itu datang. Kan kita Tiba-tiba. Ujuk-ujuk tuh tiba-tiba. Nggak ngerti lagi ujuk-ujuk. Iya.
Nah, terus dia apa meluk saya minta maaf.
Saya sampaikan ya sudahlah.
Sepak bola itu kan.
Jadi tidak perlu Football Family itu terus apa.
Terjadi semacam kemarin.
Ya udahlah, saya sambil meluk saya sambil bisikin.
Pakai bahasa Thailand, Pak.
Sawadee krap. Oh,
Terus sampai nangis-nangis tuh ya Pak dia. Apa?
Dia baru tahu kalau bapak ini polisi.
Tapi beneran orangnya yang mukul Bapak, Pak? Ya.
Lihatin itu kan.
Orangnya gundek gitu kan. Nah, ini gundek ini saya nggak tahu gundek itu.
Gudeg itu besar, apa kekar gitu loh. Kalau
Kalau kampung saya namanya Gundek gitu.
Orang wong desa kan.
Udah diciriin juga sama Pak Marji berarti. Ditandain tuh, Pak.
Ini cerita nih ya.
Cerita kemarin tuh ya.
Selesai itu, selesai pertandingan itu.
Habis dari ini dari mana?
Saya syukur di tengah lapangan itu saya cari.
Itu saya cari. Saya nggak.
Rupanya dia, loh kok nggak ada gitu.
Rupanya dia kena ini kayaknya.
Buron dia tuh kemarin.
Lari ke mana lu?
Gitu. Jadi minta maaf tuh Pak ya. Ya, ada.
Nah, Bapak ini kan juga salah satu exco di PSSI ya.
Apakah secara kelembagaan antara federasi dari Thailand sudah ada upaya penyelesaian, Pak?
Dari Federasi Thailand juga sudah secara terbuka.
Ada surat permohonan maaf dan lain sebagainya.
Sepak bola itu 90 menit plus tambahannya.
Kalau itu sudah selesai, selesailah sudah.
Panjang lagi lah Pak. Nggak usah diperpanjang.
Penganiayaan yang berbuah manis.
Berbuah manis.
Jarang-jarang tuh, Pak. Lah iya. Lah iya kan.
Begitu saya dipukul terus sampai berdarah ini.
Logikanya kan saya harusnya kan marah kan.
Tapi begitu itu menang itu.
Sakitnya hilang semua sudah.
Jadi penganiayaan berbuah manis.
Untung Indonesia menang.
Kalau kalah panjang ya.
Kalau kalah nih, waduh.
Kepolisian dua negara nih. Nggak usah dibahas lah itu.
Kita tahu lah akhirnya happy ending apa.
Iya. Penganiayaan berbuah manis. Heeh.
Yang perlu kita bahas juga pas timnas balik ke.
Saya ke bandara tuh Pak, jemput Pak.
Itu udah kayak mau nyambut.
Bis dialangin kan.
Antusiasme supporter kita menyambut timnas.
Yang baru baru ya Pak.
Hanya juara SEA Games gitu pak.
Gila nih Indonesia apa.
Bola di Indonesia gawat ya, juara SEA Games ya.
Dan ditambah lagi besoknya.
Diarak gitu macet jalanan.
Jangankan besok ya, malamnya aja mau ke hotel.
Udah di blok kan, Pak.
Udah penuh banget kan. Pertanyaan saya gini, Pak.
Ini juga kalau di zaman sekarang kan semua serba.
Orang jarinya pada jahat-jahat kan, Pak.
Ya kan netizen, Pak.
Emang yang berjuang cuman bola doang kan gitu kan.
Iya, tahu tahu.
Tapi klarifikasi dulu nih Pak.
Itu sebenarnya acara yang dirancang PSSI.
Atau memang dari awal dirancang untuk semua cabur?
Iya Pak, sebenarnya gimana sih Pak?
Yang pertama ya.
Kedatangan kami di bandara.
Kami tidak tahu kalau.
Masyarakat itu begitu antusias itu.
Saya sampaikan aja.
Kita semua kaget loh, kok kayak begini ya banyaknya gitu.
Padahal baru datang tuh di bandara itu.
Saya pikir nggak seheboh itu gitu.
Saat di bandara. Nah.
Masyarakat kayak begini.
Artinya memang masyarakat ini.
Mas, 32 tahun bayangin loh, Mas.
Bosen, Pak, bosen kalah terus.
Iya, bosen kalah, Mas.
Saya yang di dalam aja.
Saya yang bawa aja rasanya.
Iki kan opo sih kok wangel gitu.
Jawa Timurannya keluar nih. Ah, iya.
Jadi ya saya juga akhirnya berpikir.
Ya maklum lah kalau gitu.
Memang gimana lagi namanya orang rindu.
Lamanya bukan main tuh.
Lamanya bukan main, lama banget itu.
U-nya banyak tuh. Banget. Wah, U sama A-nya banyak. Iya.
Ya kalau sudah begitu ya.
Atas sambutan dari masyarakat.
Yang luar biasa.
Teman-teman media yang luar biasa.
Ada sambutan seperti itu ya.
Itu adalah bagian dari kebahagiaan.
Tambahan kebanggaan buat kita semua.
Gitu. Khususnya yang di timnas sepak bola.
Yang kedua ketika.
Besoknya kita arak-arakan itu.
Itu kan juga.
Bersamaan dengan cabor lain juga.
Ada di situ.
Tapi kan seakan-akan yang di depan.
Yang kelihatan ini kan sepak bola.
Nah, saya juga berpikir.
Sebenarnya bukan terlalu.
Lebih dan sebagainya, tidak.
Kalau saya jujur saja.
Untuk bisa membawa emas tadi.
Kalau cabur lain nih mohon maaf nih kan gampang nih dapat nih.
Bukan gampang juga kali Pak.
Bukan, bukan gini. Bukan, bukan. Artinya bukan ini ya.
Artinya sering gitu loh.
Setiap SEA Games.
Itu kan mesti dapet tuh.
Prestasinya lebih konsisten.
Udah kalah terus dan sekali menang disambutnya begitu gitu ya.
Juara Piala Dunia, Pak.
Ya saya kira hal yang lumrah itu.
Saya kira yang lumrah.
Jadi sambutan itu.
Bentuk daripada apresiasi.
Sepak bola kita.
Kepada tim yang memang.
Timnas yang dibanggakan.
32 tahun tidak pernah dapat, begitu dapat disambut gitu.
Ya lumrah lah.
Oke lah ya, kemarin sambutannya sangat meriah, bahkan.
Jadi kita kayak seolah-olah kayak juara SEA Games.
padahal kita finish di urutan ketiga ya
Oh, di klasemen pengumpulan medali. Nah, Ah, ya. Kayak juara umum ya.
Betul. Tapi pertanyaan saya nih Pak.
Ada nggak pesan buat pemain-pemain timnas U22 kemarin?
Karena kalau kita lihat nih yang sudah-sudah.
Habis juara siklusnya biasanya diarak-arak.
Abis itu karirnya tenggelam.
Ada pesan gak tuh Pak buat teman-teman di timnas?
Sampai siklus itu kejadian lagi, Pak Marji.
Dari awal ini harus saya cerita.
Tidak usah bicara ini.
Bicara kemarin saja.
Ini adalah evaluasi. Contoh nih.
Itu sudah euforianya luar biasa.
Yang kemarin kan saya larang tuh. Ada nggak yang ini?
Oh, kalau sampai melanggar disiplin.
Ada yang main medsos.
Atau yang coba-coba ini.
Berlanjut sampai dengan kita bisa mendapatkan medali emas.
Dan kita kembali ke sini.
Ke negara kita diarak.
Disampaikan, saya sudah pesan.
Pesan saya cuma satu.
Ke anak-anak semua.
Saya berikan kebebasan.
Dan siapa pun yang mengundang.
Karena itu bentuk dari apresiasi.
Terutama dari pemerintah daerah masing-masing.
Dan ini sudah seizin Pak Ketua Umum.
Tapi ada batas waktunya.
Tetapi saya berikan waktu.
Maksimal itu adalah hari Jumat.
dan itu adalah hari jumat
Atau paling lambat Sabtu minggu ini.
Setelah itu kalian harus kembali.
Memang batasannya kan Senin depan ini.
Kalian harus kembali ke klub.
Kerja keras di klub.
Dan jangan sampai performa turun.
Ke depan ini yang kita hadapi itu bukan SEA Games lagi.
Itu kan hal yang sangat susah.
Maka setelah minggu depan itu.
Benar-benar kembali ke klub.
Kerja keras di klub.
Mencari posisi yang betul-betul diperhitungkan di klub.
Kalau nanti misalkan di klub.
Masih terbawa euforia.
Saat nanti pemanggilan.
Pasti tidak akan dipanggil.
Jadi nggak boleh nih Pak main sinetron atau main iklan ya?
Kecuali kalau itu.
Tapi saya sudah pesan khusus untuk anak-anak saya.
Yang U23 ini.
Yang dua-dua ini.
Asian Games itu ada di depan mata.
Kalau itu sudah di depan mata.
Karena waktu juga mepet.
Berarti harus betul-betul mempersiapkan.
Jangan sampai terlena.
Dan jangan sampai ada masalah.
Saya selalu tekankan.
Nomor satu yang harus kalian jaga adalah konsistensi.
Harus tetap dijaga.
Harus tetap banyak belajar.
Ke pelatih masing-masing.
Yang ketiga adalah disiplin.
Yang terakhir adalah mental.
Mental tetap harus dijaga.
Ketika nanti ada pemanggilan.
Anak ini bisa kita panggil kembali.
Dan kualitasnya bukan malah tetap.
Nah, itu yang saya minta.
Oke, tadi udah cerita banyak nih Pak Marji.
Gue lu tanya Pak Marji.
Kita berdua mulu nih.
Terkesima deh gue dengan cerita.
Sama Pak Marji.
Tapi mungkin tadi SEA Games.
Pak Marji udah banyak cerita ya Pak ya.
Sebenarnya saya tuh penasaran juga.
Terus jadi manajer Bhayangkara FC.
Dari sekian banyak polisi di Indonesia, Pak.
Pak Sumarji yang si paling bola nih.
Sampai disuruh jadi manajer Bhayangkara FC. Si paling bola. Gimana sih, Pak?
Ya, jadi.
Memang prosesnya itu.
Saya jadi manajer timnas.
Itu diawali dari klub dulu.
Dari sejak lahirnya Bhayangkara FC.
Saya ada di dalam situ.
Merintis karir di sepak bola itu dari Bhayangkara.
Mulai dari asisten manager.
Saya jadi asisten manajer.
Waktu itu polisi juga.
Kombes Ibnu Istika.
Nah, terus 2017 saya naik jadi manajer.
Saya jadi manajer pertama.
Terus konsisten kan Bhayangkara nggak pernah keluar dari tiga besar.
Itu kalau nggak salah tiga besar.
Urutan 3 kalau nggak salah.
Kalau nggak salah juga 4 kalau nggak 3.
Saya lupa juga itu.
Tetap juga konsisten di atas.
Terus setelah itu berlanjut.
Saya setelah nggak jadi manajer di Bhayangkara.
Saya jadi CEO Bhayangkara.
Nah, dari 2019 itu mungkin konsisten tadi.
Maka saya di
Dari federasi ke Pak Kapolri.
Waktu itu Pak Tito Karnavian.
Pak Kapolrinya.
Pak Kapolri ini memberikan izin.
Juara juga ya.
Juara juga waktu itu.
Pertama kali saya jadi manajer juara juga.
Rezekinya memang di Kamboja kayaknya.
Setelah itu selesai SEA Games.
SEA Games di Manila.
Saya duet lagi sama Coach Indra Safri.
Kalah tapi, Pak. Final, tapi.
Oh iya, terakhir lawan Vietnam. Ya.
Pelatihnya Vietnam ngeselin mukanya. Iya.
Lawan yang paling sepanjang karirnya Pak Marji ya Pak?
Vietnam paling ngeselin Pak emang Pak.
Kalau saya Kalau dari sisi penonton sih emang ngeselin tuh pelatih.
Saya secara pribadi paling nyebelin kalau lawan Vietnam.
Karena banyak akalnya lah.
Cara mainnya atau psywar-psywar ya? Iya.
Ada. Apalagi kalau di pertandingan provokasinya luar biasa.
Back trick dan intriknya ya, Pak.
Bukan saya aja kan, mungkin semuanya juga ini kan.
Saya sebel ngeliat muka pelatihnya itu nyebelin mukanya.
Itu terjadi waktu timnas senior ya Pak ya?
Yang zamannya Marc Klok kemarin.
Itu Bapak juga.
Saya lihat sering terlihat keributan tuh, Pak.
Itu manajernya kan saya juga tuh.
Jadi setelah itu kan.
Setelah Filipina, Vietnam, SEA Games Vietnam.
Saya jadi asisten aja.
Waktu itu karena pun juga dadak itu.
Saya jadi asisten.
Nyusul ke sana setelah beberapa pertandingan saya baru nyusul.
Karena kan memang asisten kan nggak perlu.
Terus ini tahun ini.
2023 ditunjuk lagi di Kamboja ini.
Nah Pak, kalau
Membangun tim itu kan salah satu tugas manajer dan pelatih.
Itu kan membangun kultur di dalam tim ya Pak.
Kalau Pak Marji sendiri ada filosofi tersendiri nggak sih, Pak?
Sebenarnya kita tidak perlu.
Nggak boleh apa namanya menjelaskan secara detail lah.
Tapi intinya sebenarnya.
Sebagai seorang manajer itu.
Itu harus bisa membuat rasa nyaman.
Dan membuat anak-anak.
Itu betul-betul bisa bekerja sesuai dengan.
Apa yang sudah ditentukan oleh coach.
Antara manajer dengan head coach.
Itu harus betul-betul satu.
Nggak boleh sendiri-sendiri.
Itu kalau menurut saya.
Selama ini saya sama Coach Indra.
Dan tidak pernah kita mulai dari pemilihan pemain dan lain.
Sampai dengan proses pertandingan.
Semuanya sepakat pokoknya.
Intinya kalau tugasnya manajer.
Membuat rasa aman dan nyaman pemain.
Pokoknya tim ya.
Tim itu harus aman dan nyaman.
Kita tahu di Kamboja ini kan kemarin juga banyak beredar ya.
Foto-foto ruang ganti juga jauh dari kata nyaman.
Kalau menurut saya ya Pak ya.
Fasilitasnya agak kurang ya Pak ya.
Nah, Bapak gimana tuh buat bikin anak-anak?
Marcelino dan kawan-kawan itu merasa nyaman di sana, Pak.
Itulah tugas daripada saya.
Untuk meyakinkan anak-anak.
Walaupun kondisi seperti itu.
Tapi anak-anak merasa nyaman.
Jadi walaupun duduk di kursi plastik ya.
Itu benar Pak, kursi plastik Pak?
Ya kita harus maklum lah.
Kita harus maklum.
Jadi kalau itu sampai kita jadikan bahan protes.

terjadi tidak nyaman dan nyaman
Terjadi tidak nyaman.
terjadi tidak nyaman dan nyaman

Pasti akan mengurangi itu.
Nah, itulah yang dijaga banget ya, Pak.
Ini kayaknya waktu sudah mulai agak-agak tipis.
Udah dikabarin ya pak saya tuh.
Tapi saya masih ada yang penasaran nih.
Kalau pemain yang jadi polisi banyak.
Apalagi pemain Bhayangkara ya.
Tapi kalau polisi terjun ke sepak bola.
Mungkin bisa dihitung jari, apalagi yang sukses.
Nah, kalau cerita Bapak sendiri sebagai polisi nih.
Dulu tuh awalnya sebagai apa sih, Pak?
Karena dari Bintara ya Pak.
Aji dari Bintara kan Pak? Iya. Bukan dari Akpol ya Pak?
Bukan, bukan. Jadi.
Sekarang udah melatih tiga ya.
Amin, alhamdulillah saya syukuri.
Itu adalah bagian anugerah dari Yang Maha Kuasa.
Kalau cerita polisi.
Saya polisi terus.
Ditunjuk jadi manajer itu kan.
Memang panjang ceritanya.
Jadi saya jujur aja, saya ini dari kecil kan memang.
Mohon maaf dilahirkan dari.
Anaknya buruh tani.
Ya mohon maaf lah, makan aja mungkin.
Kalau bisa ya bisa makan.
Dua kali sehari sudah bersyukur gitu.
Paling makan sehari sekali lah.
Kasarnya waktu kecil emang susah lah kita ini.
Nah, begitu lulus.
Pikir saya mau daftar tentara.
Saya juga nggak punya ini.
Kolega lah gitu kan nggak punya.
Kita gak ada yang kenal. Nah, kebetulan waktu itu.
Ya, jadi ada pertandingan bola.
Ada pertandingan bola. Pas waktu itu.
Itu di mana, di Malang.
Ke saudara saya itu.
Di Malang lah pertandingan bola. Saya nonton di situ.
Di situ ada polisi gitu loh.
Ada polisi, ada polisi.
Itu satu kecamatan.
Ceritanya. Nah, tapi saya karena.
Ini terus saya tanya.
Pak, kalau saya mau daftar polisi bisa nggak?
Oh bisa gitu. Pas kebetulan ada.
Pendaftaran polisi, saya daftar polisi. Bintara tuh Pak ya?
Bintara ya, Bintara.
Ditolonglah gitu, masuklah polisi Bintara.
Tapi emang karirnya saya dengar.
Dari bawah banget ya Pak, dari.
Bantu bantu rumah di Kapolda.
Jatim saat itu ya Pak ya? Ya, jadi Pak.
Rusman Hadi ya. Jadi
Begitu lulus dari Bintara, saya.
Ditugaskan apa namanya.
Jaga rumahnya Pak Kapolda.
Itu tugasnya bener bener cuman.
Bersih-bersih gitu, jaga gitu Jaga, jaga.
Tapi karena saya terbiasa, saya tidak terbiasa.
Dengan tidak kerja.
Gitu. Jadi kalau jaga malam.
Terus ajudan-ajudannya itu.
Saya cuci gitu terus.
Ban-ban tak semiri gitu. Terus.
Pagi gitu, subuh gitu.
Nyemir-nyemir sepatunya Pak Kapolda.
Pokoknya nggak diperintah lah.
Saya jalanin aja itu cerita itu.
Cerita bener-bener ya ngepel ya apa udah.
Tak jalan itu 4 tahun saya.
Waduh, iya. 4 tahun itu.
Hebat ya Pak, termasuk.
Apa ya, langka ya Dari Bintara. Langka dong.
Yang merintis karir dari bawah.
Sampai Melati 3 diputar.
Bapak juga sempat dapat kenaikan pangkat luar biasa.
Berkat sepak bola ya. Prestasi.

Runner up di Manila. Ya.
Dapat kenaikan pangkat luar biasa jadi Kombes. dikasih kenaikan pangkat sama Ya.
Nah, ini Pak.
Bentar dulu, Pak. Apa tuh? Juara nih, Pak, di
SEA Games. Bentar lagi bintang, Pak. Bintang.
Gimana gimana Pak? Saya ini jujur jujur jujur.
Sejujur-jujurnya saya tidak pernah.
Berpikir terlalu muluk-muluk hidup ini.
Saya dari Bintara.
Dari Bintara yang sudah bisa.
Punya pangkat kombes seperti saya.
Itu mungkin hitungan jari.
Dan salah satunya saya. Tidak banyak mungkin.
Kalau nggak satu dua orang lah.
Tetapi yang bisa.
Mendapatkan kenaikan pangkat terus ini.
Artinya dengan kondisi yang sudah saya
Saya terima saat sekarang ini.
Ini sudah, aduh sudahlah, saya sudah.
Berterima kasih lah kepada Yang Maha Kuasa.
Saya tidak pernah mimpi terlalu.
Tinggi-tinggi hidup ini.
Sudah benar-benar saya tidak pernah.
Muluk-muluk sudah dengan.
Kondisi yang seperti ini saya sudah sangat berterima kasih.
Dedikasi saya hanya
Bisa sebenarnya di sepak bola itu hanya sedikit.
Yang bisa saya berikan sebenarnya.
Karena ya itu kemampuan saya dan saya.
Tidak pernah berpikir saya harus dapat apa.
Kalau apa namanya.
Saya enggak lah, sudahlah wis.
Tapi kalau naik mah alhamdulillah ya Pak ya.
Kalau naik lagi dan jadi bintang alhamdulillah dong Pak.
Kalau itu semua.
saya serahkan kepada yang maha kuasa lah tapi anak anaknya itu
Enakan jadi polisi apa enakan jadi
Ngurusin bola, Pak? Polisi lah.
Tapi kan nanti ketika.
Cita-cita nanti kalau saya sudah pensiun.
Di klub atau apa gitu.
Kalau sudah pensiun kan boleh gitu.
Kali udah, Pak. Ya kan.
Kalau ini kan terikat.
Ini kan apa namanya dinas kan, tapi kalau.
Sudah pensiun kan kita boleh lah gitu.
Pokoknya masih di bola lah Pak ya.
Ya masih tetap berkecimpung lah di bola.
Apalagi exco ya. Ya.
Kalau sekarang si Exco kan.
Kan kalau exco kan juga 4 tahun sekali kan.
Belum tentu juga kita dipilih.
Sama teman-teman kan gitu.
Terakhir nih Pak, pesan untuk.
Sepak bola Indonesia nih, Pak. Apa?
Sebelum kita closing.
Ya, dimarahin ya Pak saya, Pak. Ah, ya itulah.
Sampean terlalu ini sih jadinya.
Ngobrolnya terlalu asik ini.
Ini kita lanjut lagi di bawah nih. Wah.
Pesan saya berharap.
Ini satu ini.
Kepengurusan federasi baru.
Meyakini dan saya.
Untuk periode pengurusan tahun ini.
Terlebih ketua umumnya Pak Erick Thohir.
Itu benar-benar ikhlas.
Ingin memperbaiki dan ingin.
Memajukan sepak bola dari semua.
Sektor sektor yang ada ya.
Mulai dari industri dan lain sebagainya.
Pak Ketua Umum ini.
Kita semuanya, khususnya yang.
Di federasi ya.
Dari wakil ketua, terus apa namanya.
Dan harus loyalitas.
Bersama-sama dengan ketua umum.
Memajukan sepak bola. Karena.
Sepak bola ini.
Tidak akan bisa maju kalau.
Yang di federasi tidak punya.
Keinginan. Nah, sekarang momentum.
Karena ketua umum betul-betul itu tadi.
Punya keinginan yang.
Memang punya kelebihan.
Untuk memajukan sepak bola.
Untuk membangkitkan itu.
Momen ini jangan sampai kita.
Buang sia-sia. Dan tentu
Kita yang ada di federasi ini.
Tidak akan bisa apa-apa kalau.
Tidak juga didukung oleh seluruh.
Pecinta sepak bola, pengamat.
Sepak bola, ahli-ahli sepak bola.
Maka saran, masukan, dan kritik.
Tetap harus dijalankan.
Terima kasih waktunya Pak Marji.
Ini udah hampir 1 jam kita bincang-bincang. Biasa ya.
Sukses sebagai tamu perdana.
Saya juga mohon maaf ya kalau ada yang kurang berkenan.
Meledak-ledak Masih ya. Enggak lah, Pak.
Oke, itu tadi bincang-bincang.
Kita di podcast si paling.
Sport bersama manajer tim.
Sepak bola U22 Indonesia yang baru saja.
Kemarin sukses meraih medali.
Sekaligus menuntaskan puasa.
Kebosanan kita kalah melulu di.
SEA Games ya Pak ya.
Sampai di sini podcast Si Paling Sport edisi perdana.
Nantikan tamu-tamu berikutnya yang.
Tentunya tidak kalah menarik dan tetap.
Thank you, Pak Marji.
Terima kasih ya sekali lagi. Terima kasih. Saya
Terima kasih ya. Saya terima.